Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang nenek di Surabaya nyaris dihakimi massa karena kedapatan menjual emas palsu di Pasar Blauran, Surabaya, Rabu siang.
Aksi nenek ini tergolong nekat karena mencoba mengelabui pedagang emas dengan menjual gelang kuningan yang disepuh emas.
Juta nggak bisa.
2.100.000.
2 juta nggak bisa.
2.100.000.
Satu minggu lebih.
RS, nenek berusia 61 tahun ini hanya bisa tertunduk malu saat diamankan petugas Reskrim Polrestabes Surabaya.
Karena tertangkap basah menjual emas palsu di Pasar Blauran, Surabaya.
Aksinya terungkap setelah pelaku berusaha mengelabui korban untuk kedua kalinya dengan menjual gelang kuningan yang disepuh dengan emas.
Pada aksinya yang pertama, pelaku berhasil lolos.
Namun untuk yang berikutnya, pelaku kena batunya setelah korban mengenali sang nenek saat hendak menjual emas palsu untuk yang kedua kalinya.
Bukan emas, tapi hanya sepuhan emas.
Kuningan yang disepuh emas.
Waktu pertama yang gelang itu memang sudah dideteksi palsu.
Betul, waktu kalungnya itu asli yang 10 gram, kalungnya itu asli, yang gelangnya palsu.
Saat diperiksa polisi, RS mengaku nekat menjual emas palsu lantaran butuh uang untuk membayar hutang.
Ibu tahu nggak itu sepuh?
Saya tahu, Pak, tapi saya keadaan terpaksa, saya butuh uang, saya jual.
Untuk apa uangnya?
Rencananya untuk apa uangnya, Bu?
Pakai apa uangnya, Bu?
Kebutuhan.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, RS kini ditahan di Polrestabes Surabaya dengan ancaman hukuman penjara 4 tahun.